Di akhir pekan ada begitu banyak kegiatan yang bisa dilakukan dan di antaranya ada Jakarta, di Jakarta ada Car Free Day ya, dan wisata.
Ya, betul sekali. Dan untuk mengetahui suasana Car Free Day dan hari ini hari terakhir sebelum Ramadan dan Lebaran nanti, kita telah terhubung dengan Mahardika Utama di Jakarta.
Dika, bagaimana keseruan penutupan Car Free Day jelang Ramadan pagi ini? Ya, selamat pagi Yuda dan juga Anissa pagi. Di hari Minggu pagi ini adalah Car Free Day terakhir sebelum memasuki bulan Ramadan esok hari. Dan meskipun begitu pada pekan-pekan berikutnya bukan berarti umat muslim tidak bisa melakukan aktivitas berolahraganya pada pekan-pekan ke depan di area Car Free Day. Karena Car Free Day informasi
Ramai, sudah mulai banyak warga Jakarta yang melakukan aktivitas olahraga, baik berjalan kaki, berlari, ataupun juga bersepeda, ataupun juga hanya sekadar menikmati suasana tanpa kendaraan di hari Minggu pagi.
Dan yang tak kalah pentingnya juga selain suasana yang masih cukup ramai ini juga tampaknya pedagang kaki lima yang ada di belakang saya pun juga masih cukup ramai berjualan di area Car Free Day.
Meskipun Gubernur Basuki Cahayapurnama sudah melakukan.
Mengeluarkan Pergub nomor 12 tahun 2016 yang sudah mulai disosialisasikan pada bulan Mei lalu terkait adanya larangan untuk pedagang kaki lima berjualan di area Car Free Day.
Tapi tampaknya himbauan itu belum begitu diindahkan oleh para pedagang.
Alasannya tentu sangat klasik, yaitu adalah alasan ekonomi, dan memang faktanya keberadaan mereka pun cukup membantu juga bagi para warga yang juga beraktivitas untuk melakukan sarapan paginya di area Car Free Day ini.
Dan nanti di area Car Free Day ini, yaitu di hari terakhir sebelum memasuki bulan Ramadan esok, ada sejumlah acara yang sudah disiapkan.
Ada sejumlah kampanye anti narkoba dan juga pornografi dari Kementerian Sosial dan juga dari BNN.
Ada kampanye keselamatan lalu lintas jalan oleh Dinas Perhubungan dari DKI Jakarta.
Dan yang tak kalah seru adalah ada atraksi Welsh Guard atau pasukan penjaga Ratu Elizabeth II di Istana Buckingham yang akan melakukan atraksi di area Car Free Day ini dalam rangka region.
ada sejumlah kampanye anti narkoba dan juga dari bnn
dan yang tak kalah seru adalah ada atraksi wells guard atau pasukan penjaga ratu elizabeth ii di istana buckingham yang akan melakukan atraksi di area car free day ini